Seorang murid sekolah dasar di Garut, Jawa Barat meninggal dunia usai berkelahi dengan teman sekelasnya.
Perkelahian terjadi pada akhir pekan lalu usai sekolah.
Korban yang berinisial FNM, siswa kelas 6 di Cikajang, Garut berkelahi dengan HKM, teman sekaligus saudara sepupunya.
Penyebab perkelahian, H menuduh korban mencuri bukunya yang hilang.
Korban mengalami luka tusuk di kepala kiri dan punggung.
F meninggal setelah sempat mendapat pertolongan di Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut pada Minggu 22 Juli.
Kejadian ini tidak dilaporkan keluarga dan polisi baru mengetahuinya setelah berita ini viral di media sosial.
Polisi akan melakukan proses hukum terhadap H karena telah menyebabkan korban tewas.
Polisi menyita pakaian korban dan gunting.
Hari ini kasus kami tarik ke Polres supaya lebih cepat.
Penanganannya walaupun di bawah umur, namun kan saat ini.
Kan meninggal dunia, jadi kami akan proses secara hukum berlaku dulu.
Walaupun nanti ke lanjutannya mungkin kami akan koordinasi dengan TP2 TPA, P2 TP2A. P2 TP2A dan Bapas.
Jadi dari pihak korban juga mungkin karena ada hubungan saudara tadi.
Terus tidak mau ribet juga, anaknya juga sudah meninggal.